Sementara itu, Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini menyatakan tidak ada izin resmi ke Pemkot Surabaya terkait penyelenggaraan drama kolosal Surabaya Membara pada Jumat malam kemarin.
Meski begitu, Risma menyatakan Pemkot Surabaya tetap akan memberikan bantuan kepada para korban, khususnya korban luka yang dirawat di rumah sakit.
Insiden yang terjadi saat drama kolosal Surabaya Membara di Jalan Pahlawan Surabaya pada Jumat malam mengundang banyak keprihatinan.
Kegiatan yang sedianya sebagai peringatan Hari Pahlawan ini justru diwarnai dengan tewasnya tiga orang penonton yang berada di atas viaduk saat kereta api melintas.
Selain menewaskan tiga penonton, kejadian ini juga mengakibatkan belasan orang korban luka-luka.
Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengaku tidak ada surat izin dan pemberitahuan yang masuk ke Pemkot Surabaya terkait pelaksanaan kegiatan tersebut.
Dirinya bahkan mengetahui adanya kegiatan tersebut setelah adanya peristiwa yang memakan korban jiwa.
Meski begitu, Risma menyatakan.
Pemkot Surabaya akan tetap memberi bantuan kepada para korban, di antaranya memberikan pelayanan perawatan di rumah sakit milik Pemkot Surabaya hingga perawatan korban luka-luka tuntas.
Yang paling penting adalah korban sudah kita tangani sebaik mungkin semampu kita.
Karena ada yang lukanya parah, ini juga saya masih ada yang kondisi kritis.
Jadi sekali lagi semampu kami.
Karena kemarin langsung Linmas kita bawa 10 ambulans.
Untuk kita sebar di beberapa rumah sakit untuk percepatan penanganannya.
Jadi yang kita bisa jelaskan, korban sudah kita tangani dengan baik.
Kita hubungi keluarganya sampai kita kemarin kita umumkan.
Sementara terkait insiden tersebut masih dalam penyelidikan kepolisian Polrestabes Surabaya.
Seperti diketahui, drama kolosal Surabaya Membara yang diadakan di Jalan Pahlawan diwarnai jatuhnya korban jiwa.
Setelah sejumlah penonton yang berada di atas viaduk kereta api setinggi 6 meter jatuh saat kereta api melintas.
Tiga orang meninggal dalam musibah ini.
Sementara belasan orang mengalami luka-luka dan dirawat di 3 rumah sakit.